Keributan ini terjadi di salah satu agen LPG di kota Situbondo, Jawa Timur.
Warga yang disyaratkan membeli menggunakan KTP terlibat adu mulut.
Lantaran warga dari kelurahan lain juga hendak ikut membeli gas.
Petugas harus membatasi pembelian khusus hanya bagi warga kelurahan di sekitar agen.
Yaitu Kelurahan Sumberkolak dan Kelurahan Patokan.
Menurut warga, sudah 2 bulan mereka kesulitan untuk membeli gas LPG 3 kg.
Sejumlah kios eceran juga harus menunggu 2 minggu sekali untuk bisa mendapatkan satu tabung gas LPG.
upaya dari super secar itu kena banyak orang dari anji ke sini dari sinjuru ke sini
Berupaya.

Orang dari Panji ke sini, nak. Dari Jeruk ke sini. Enggak bagus. Dan sekarang pakai KTP jadi lebih rapi ya, Pak ya? Sudah rapi, alhamdulillah.
Di Lumajang, Jawa Timur, warga rela antri sejak pukul 3 pagi untuk bisa membeli gas LPG.
Bahkan sejumlah warga tidur di depan pangkalan LPG agar bisa mendapat jatah pembelian.
Padahal pembelian dibatasi hanya boleh 4 tabung LPG subsidi.
Setiap hari dan pembeli telah terdaftar dengan menunjukkan identitas.
Tidak sampai 1 jam, LPG 3 kg di pangkalan LPG di Kecamatan Tekung ini ludes terjual.
Waduh, kurang lebih 2 minggu.
2 minggu itu, waduh, sulit.
Aduh, ini di mana ya?
Kalau kita itu pukul 2.30 kadang-kadang.
Kadang-kadang pukul 1 di sini sudah melumpuk.
Kelangkaan LPG subsidi dirasakan warga.
Di Lumajang sejak 2 minggu terakhir.
Warga berharap pasokan LPG 3 kg segera kembali normal.
Tim Liputan CNN Indonesia.